Nah, langsung kita bertanya-tanya sebetulnya bagaimana sih pola pengasuhan anak kembar yang baik? Berikut liputannya untuk Anda.
Kehadiran seorang anak setelah lama dinanti adalah keinginan seluruh ibu di dunia.
Erni Hardini salah satunya.
Tahun menunggu, program bayi tabung yang dijalani bersama suami tercinta membuahkan hasil.
Tahun 2011, ia tak hanya mendapatkan satu atau dua, tapi tiga buah hati sekaligus.
Rafa, Raisa, dan Raina adalah kembar beda kelamin yang saat ini mengisi keseharian Ernie.
Setiap hari adalah tantangan membesarkan tiga anak kembarnya, belum lagi ditambah anak bungsunya.
Perlakuan sama yang diterapkan sejak kecil mulai diubah sejak anak-anak beranjak aktif.
Ya alhamdulillah mereka sudah bisa diajak ngobrol eye to eye.
Mereka bisa protes, mereka bisa komentar.
Aku suka apa, aku nggak suka apa.
Dan kita juga open untuk semua kemungkinan.
Aku lebih suka begini, Bu, kita setuju.
Dan kita akan ingat dengan maunya mereka apa.
Kita ikuti cara mereka dan kita juga share ke yang lain.
Kesukaannya abang begini, kita harus hormati.
Dan mereka belajar untuk saling menerima kesukaan.
Dan ketidaksukaan masing-masing.
Meski dibedakan minat dan bakatnya, tapi Ernie kreatif menciptakan ruang kebersamaan bagi buah hatinya.
Senada dengan Ernie, Imelda, seorang dosen dan presenter ini punya cara tersendiri dalam mengasuh putri kembarnya, Charlotte dan Seina.
Selain berbagi peran dengan suami, mereka sepakat untuk memberi nama yang berbeda.
Selain nama, gaya rambut, bakat, hobi, kelas di sekolah pun dibuat terpisah.
Kisah agar Charlotte dan Seina bisa berkembang mandiri tanpa bayangan salah satunya.
Bonding tuh tetep kok, walaupun mereka pisah kelas gitu, bajunya beda, bonding mereka tetap sama.
Cuman emang sengaja biar mereka bisa lebih easy going aja sama orang-orang.
Kalau satu kelas kan mau nggak mau mereka mainnya berdua terus nanti.
Kalau dipisahkan jadi si Charlotte punya teman ini, si Sienna punya teman ini, nanti di rumah mereka bisa cerita tuh temannya masing-masing.
Aku teman aku Laika.
Ini, yang satu.
Lagi, aku temannya si Rafa begini, mereka punya cerita masing-masing.
Jadi ada kehidupan selain mereka berdua deh gitu. Gitu sih.
Sebagai anak yang terlahir kembar fraternal atau non identik,
Pria yang akrab disapa Kak Seto ini menceritakan kisah kembarnya.
Nah, memang waktu itu sebetulnya termasuk yang tidak terlalu tepat ya.
Karena ya harus selalu sama, satu kelas, satu bangku, terus bersama sampai kelas 3 SMA.
Jadi pada waktu lulus SMA dia diterima di kedokteran dan saya tidak lulus ujian masuk fakultas kedokteran.
Saya begitu terguncangnya.
Karena selalu sama-sama, wah rasanya harga diri saya runtuh dan sebagainya.
Sehingga mengakibatkan saya kabur ke Jakarta dan harus mengalami suatu masa-masa yang sangat sulit dan seterusnya.
Jadi ini yang harus dikembangkan suatu cara-cara pendidikan yang bawa kembali.
Boleh beda dan namanya jangan terlalu mirip.
Ini anjuran dari tadi organisasi para ahli tentang kembar tadi.
Jadi ya yang sudah ya nggak apa-apa ya.
Jadi misalnya hanya berubah huruf hidupnya saja, A sama I misalnya, apa, no dan to.
Misalnya satu Seno, satu Seto, misalnya gitu kan, ada yang begitu juga ya.
Ya, itu anjuran dari organisasi internasional.
Tapi kalau sudah paling tidak, kalau nama mungkin ya sudah.
Memang demikian selera dari sang ayah maupun sang bunda ya.
Tetapi perlakuannya tetap beda.
Selain punya hubungan batin yang kuat, anak kembar memiliki keunikannya masing-masing.
Tegakkan disiplin tanpa diskriminasi, kreatif dalam pengasuhan.
Serta beri pengalaman yang berbeda agar mereka bisa tumbuh optimal sesuai jati dirinya.